Kenaikan harga telur ayam yang sempat menyentuh Rp30.000 per kilogram.
Dianggap sebagai penyumbang inflasi terbesar.
Kepala BPS Suhariyanto menyatakan inflasi Juli lebih rendah lantaran puncak inflasi.
Yang disebabkan momen Ramadan dan Lebaran yang telah usai.
Sehingga harga-harga barang sudah mulai melandai.
Namun beberapa komoditas seperti telur dan daging ayam menjadi indikator utama penyebab inflasi.
Masa Lebaran dan juga Ramadan.
Kita lihat data selanjutnya.
Untuk data realisasi inflasi ini dia secara bulanan.
Dan ini adalah penyumbang inflasi terbesar untuk bulan Juli 2000.
18 bahan makanan seperti misalnya adalah tadi telur dan juga daging ayam.
Menjadi pendorong terbesar untuk inflasi bulan Juli 2018.
Kemudian diikuti oleh makanan jadi, pendidikan.
Pergantian tahun tentunya kebutuhan untuk membeli.
Kebutuhan pendidikan untuk sekolah ini juga menjadi penyumbang inflasi.
Nilai inflasi untuk kota-kota di Indonesia.
Penyumbangnya, sementara terjadi deflasi di 14 kota yaitu Ambon dan juga Palembang.
Sementara itu nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika bergerak turun pada
Perdagangan Rabu ini.
Berdasarkan kurs tengah Bank Indonesia melemah 39 poin menjadi Rp14.442.
Kita lihat kurs rupiah di perdagangan antar bank.
Bank BUMN terlebih dahulu.
Kita lihat harga 1 dolar Amerika dijual di harga 14.526 untuk BTN.
Sementara di BNI juga di level 14.500-an.
BRI dan Mandiri ini masing-masing di angka 14.400-an.
Kita lihat untuk bank swasta.
Pada hari ini untuk Bank Mega menjual 1 dolar Amerika di harga 14.650.
Sementara untuk Danamon, CIMB Niaga, OCBC NISP dan BCA ini masing-masing di level harga 14.400-an.